Wartawan dari sejumlah media massa dan lembaga pers mahasiswa di Solo, Jawa Tengah.
Menggelar aksi menolak revisi Undang-Undang Penyiaran.
Aksi teatrikal digelar di Plaza Manahan Solo, Jawa Tengah.
Revisi Undang-Undang Penyiaran dianggap membatasi pers.
Hingga diduga bisa menguntungkan korporasi besar dalam memonopoli industri media. Ini adalah gambaran bagaimana RUU penyiaran yang demokrasi dan pers di Indonesia.